Pemirsa, nah itu lihat di belakang layar kita nih, Mas Denny. Harus gimana sih, Mas? Ke belakang tuh. Iya, gimana gimana? Begitu ya? Gue bingung. Asik. Itu berapa tahun yang lalu loh ya.
Ini masih eksis pada masanya kan? Aduh, iyalah, kan belum ada mall. Adanya ya itu terjadi lintas Melawai karena
Anak mudanya ya nongkrong, ngeceng, Duduk di atas mobil, zamannya Bigfoot atau apa, mobil-mobil yang di apa namanya diganti rodanya. Jalan-jalan, ngeceng. Mobil Bigfoot, iya.
Tapi yang epic itu model rambutnya itu loh, lihat loh. Rambutnya itu loh. Ini nggak ada lagi nih.
Sudah datang di studionya Good Morning. Betul, dari Bogor. Jadi kemarin kan Mas Dhani Malik.
Koreografi tarian yang ditujukan untuk menyambut rombongan kerajaan Arab begitu ya.
Kita coba akan lihat dulu nih seperti apa kemarin, karena kan sempat ada rencana mau ada tari-tarian di
Luar, tapi ternyata hujan mengguyur kawasan Istana Bogor, tapi tetap ditampilkan. Kita coba lihat dulu informasinya.
Inilah tarian yang dipersembahkan untuk Raja Salman saat hidangan makan siang disajikan di Istana.
Kepresidenan Bogor kunjungan hari pertamanya. Tari Zapin Sumatera menjadi salah satu tarian yang dihadirkan.
Sayangnya, tarian yang seharusnya digelar di luar ruangan batal dilakukan karena hujan mengguyur kawasan.
Istana Bogor. Agenda kenegaraan termasuk penanaman pohon juga terpaksa dipindahkan.
Ke Istana Merdeka Jakarta lantaran cuaca. Koreografer Denny Malik dipercaya untuk mempersiapkan tarian Nusantara.
Untuk tamu negara dari Arab Saudi ini.
Denny Malik sengaja menghadirkan tarian dengan irama cepat.
Dinamis dengan banyak gerakan kaki dan hentakan.
Yang dibawakan oleh penari laki-laki.
Yanti Ambarwati, CNN Indonesia.
Jadi boldnya itu ada hujan langsung pindah semua rundownnya.
Jadi gini, tadi gimana nih, tetap mau di kan tunggu dari protokol kan? Iya.
Tetap mau diadakan nggak segmen itu apa nanam pohonnya gitu.
Terus udah agak reda gitu.
Gitu ya. Penari semua ya nggak apa-apa lah, kita juga udah kena basah-basah kan gitu.
Berkah lah gitu ya.
Terus akhirnya pindah ke depan protokol gitu.
Karena ya itu, jadi dipindahkan pada saat raja untuk meninggalkan istana. Istana.
Jadi yang tadinya untuk nanam pohon, jadi urutannya gini.
Kemudian bilateral, kemudian menanam pohon, kemudian jamuan makan siang.
Betul. Nah, akhirnya ya bilateralnya tetap menanam pohonnya nggak bisa, jamuan makannya tetap.
Ada tarian di dalam.
Jadi ada dua titik.
Tariannya di dalam.
ada dua titik yang kita isi
Satu di dining hall itu aman.
Pada saat makan begitu.
Menjelang makan siang. Menjelang.
oh menjelang makan siang
Tadi itu pada saat kita rehearsal.
Kemudian setelah itu ya udah akhirnya dipindahin.
Dipindahin ke depan pada saat raja meninggalkan istana.
Jadi ini.
Dia tetap tampil.
Gitu. Tetap tampil ya.
Hanya beda lokasi, beda urutan aja.
Dan di belakang halaman, apa di belakang ya taman apa istana.
Kemudian diganti ke.
Singkat-singkat gak sih ini termasuk?
Berapa hari sih, seminggu?
Seminggu sebelumnya sekpri dari Bapak Jokowi itu menghubungi saya.
Kemudian saya bilang, ya udah, temanya kita ambil Zapin.
Karena memang ada sentuhan Arab.
Dan Melayu saya ambil.
Jadi memang kita banyak influence dari budaya Arab, ini sangat match.
Karena juga harus ada apa salawatnya.
Kemudian saya ambil yang cukup dinamis.
Karena Mas ini penarinya harus pria semua.
Harus pria semua.
Terus kira-kira berapa orang yang dibutuhkan?
Ada sekitar 50-an gitu.
Tadi malah mau lebih lagi.
Saya survei cukup dengan 50 penari dan pemusik.
Kemudian kita ambil Sumatera yang dengan irama cepat.
Dan kita kan Melayu itu kan dari mulai Aceh, Saman sampai Palembang.
Pokoknya Bengkulu, Riau gitu ya.
Kita ada rantak Minangnya juga.
Kemudian saya pikir oke, ini seru.
Akhirnya kita gabung gitu untuk penampilannya, Saman digabung dengan Tetabuan Dol dari Bengkulu.
Dari teman-teman seniman dari Bengkulu.
Samannya kita dengan konsep rapai geleng dengan rebana juga.
Kemudian saya gabung dengan ada Palembangnya, ada Melayu Riau, kemudian ada Rantak Minangnya.
Jadi Sumatera. Persiapannya singkat tapi kompleks banget.
Jadi seminggu gitu.
Kostumnya juga harus disiapkan gitu.
Jadi kita baru tahu nih.
Pertama tari zapin, kemudian juga Melayu, dan juga kemudian penarinya adalah para pria semua.
Kita baru tahu sekarang ini ya.
Karena itu request juga kan ya pasti kan.
Iya, karena kan negara.
Kita akan lanjutkan.
Perbincangan dengan Mas Denny soal persiapan dan juga apa yang terjadi kemarin begitu.
Berjalan-jalan sore-sore.
Gairah muda.
Rindu akan kebebasan.
Sekarang lagi zaman anak muda suka ngeceng.
Anak-anak pada ngeceng di tempat-tempat pengecengan.
Jadul. Iya, jadul-jadul gitu.
Tapi sebelum kita ngobrolin lebih banyak soal itu, kita coba mau lihat gimana kesiapannya Bali.
Karena kan hari ini libur, besok rombongan akan bertolak langsung ke Denpasar untuk liburan ya.
Ya, ada koresponden CNN Indonesia, ada I Gede Nyoman Wiryadinata di Nusa Dua, Bali.
Ya, Nyoman, jadi bagaimana nih persiapan penyambutan rombongan kerajaan di Bali?
Sepertinya akan sangat apa?
Ramai sekali di sana.
Pengamanan nih kayaknya nih.
Ya, good morning Daniar dan Prabu.
Artinya bandara sendiri sudah menyiapkan tempat parkir yang diminta secara khusus oleh pihak kerajaan.
Di mana nanti akan ditempatkan 6 pesawat, tempat parkir di bagian selatan.
Dan sudah selesai dibuat, artinya tinggal siap menunggu kedatangan.
Dan rencananya kedatangan Raja Salman diperkirakan akan besok pada pukul.
17.45 waktu Indonesia Tengah.
Dan nanti akan rencananya akan diadakan penutupan pada pukul 17.30 sampai dengan pukul 18.15 waktu Indonesia Tengah.
Dan baru saja selesai pengamanan atau persiapan apel pengamanan gabungan dari TNI dan Polri.
Sedikitnya ada sekitar 2.500 personil, tidak hanya dari TNI dan Polri, tapi juga melibatkan

Nah, untuk mengetahui bagaimana sebenarnya pengamanan, karena kita ketahui bahwa kunjungan ke Bali adalah pelesiran, artinya liburan.
Saya telah bersama Kapolda Bali Irjen Pol Petrus Golose.
Bapak, bagaimana sebenarnya pengamanan, Pak? Karena ini kan kunjungan liburan, artinya pribadi. Seperti apa, Pak, pengamanannya?
Memang walaupun ini adalah kunjungan wisata, tetapi karena beliau adalah tamu negara, apalagi raja yang amat sangat kita muliakan.
Melakukan standard operating procedure bersama-sama dengan stakeholders yang lainnya dalam rangka operasi Waskita.
Kita tetap menerapkan prosedur pengamanan sama seperti pengamanan kepala negara.
Tentunya tidak meninggalkan asas resiprokal antara kita dengan negara-negara lain.
Kemudian dalam hal ini kepolisian kita all out.
Karena ini juga menyangkut, walaupun Bali sudah sering menerima tamu-tamu negara, namun ini adalah hal yang spesial bagi Raja karena datang bersama putra mahkota.
Dan juga dengan pengamanan yang amat sangat luar biasa, baik dari pengamanan internal Kerajaan Arab, Raja Arab, dan pihak kita.
Pada kesempatan ini kita semua menggelar.
Pak, satu lagi Pak, saya ingin tahu, apakah nanti akan ada penutupan obyek wisata, Pak?
Tentunya kita tetap objek wisata berjalan seperti biasa.
Tetapi tempat-tempat tertentu tentunya akan kita jaga karena ini sama dengan pengamanan kepala negara yang lain.
Jadi kita tidak tutup penuh, tetapi kita menghimbau.
Karena tetap turis itu berjalan seperti biasa.
Tetapi standar pengamanan yang dilakukan baik oleh kepolisian dan stakeholders lainnya.
Terima kasih, Pak.
Iya, Prabu dan Daniar, memang ada permintaan khusus memang karena ini adalah liburan, bukan acara kenegaraan.
Jadi pihak dari kerajaan meminta agar dapat berlibur di Bali dengan nyaman.
Namun kepolisian juga memberikan pengawasan melekat walaupun berlibur secara pribadi atau hanya pelesiran saja.
Tapi satu lagi, Nyoman, saya mau tahu nanti itu mau ke mana saja ya?
Di Bali itu.
Tempat wisata mana saja yang akan dikunjungi?
Iya, Prabu dan Daniar, memang informasinya memang sangat tertutup ke mana Raja dan rombongan termasuk juga keluarga Raja dan Pangeran akan menikmati liburan di Bali.
Namun ada beberapa obyek wisata yang mendapatkan atensi dari pihak keamanan, di antaranya Garuda Wisnu Kencana yang ada di Jimbaran, kemudian Pura Uluwatu yang ada di seputaran Jimbaran juga, termasuk juga di kawasan Ubud.
Rencananya beliau akan mengunjungi Monkey Forest termasuk juga sawah terasering yang ada di Desa Ceking di Tegalalang, Gianyar.
Ada juga informasi akan ada kunjungan juga ke Pura Besakih yang ada di Kabupaten Karangasem. Karena seperti kita ketahui, wisatawan Timur Tengah lebih menyukai objek-objek wisata yang hijau, termasuk juga yang berhawa sejuk.
Terima kasih ya.
Inyoman sudah melaporkan langsung nih dari
Denpasar, Bali jadi tempat-tempat yang berbeda tentu saja dibandingkan dengan Arab Saudi.
CO2-nya ya.
Mungkin malah hujan jadi kesannya.
Ya. Wah, akhirnya hujan, alhamdulillah.
Bogor kan karena dengan suasana halamannya yang luas, kebun raya gitu.
Tapi emang sejuk kemarin, walaupun hujan itu bukan hujan yang badai, angin, enggak, hujan aja, tapi artinya sejuk suasananya gitu.
Nah, lagi hujan turun itu apa namanya reaksinya rombongan tuh kayak gimana?
Apakah panik mau masuk ke

Menikmati sekali kita lihat di dining hall gitu ya.
Saya kan ya biasa kalau show gitu kan kita koreografer ya di FOH kan, di operator gitu.
Terus ya kita akan lihat apa namanya Pak Presiden dengan Raja Salman juga cukup apa ya akrab.
Seperti bapak dan anak saya ngeliatnya gitu.
Ngobrolnya, suasananya, kemudian para pangeran-pangeran, menteri-menteri dari Saudi juga sangat menikmati tarian.
Ya, itu yang paling penting buat kita kan.
Dapat komentar langsung nggak sih, Mas?
Ya, komentarnya saya lihat dari applause ya, dari tepuk tangan gitu, kemudian dari ekspresi gitu.
Kemudian karena musik kita sangat dinamis, ya kan, mereka juga sama ya. Karena kita juga banyak influence dari Arab kan.
Jadi saya kasih gerakan, artinya gerakan kaki yang cepat gitu ya, terus musiknya juga dengan tetabuhan yang sangat kaya.
Terus ditambah juga dengan sentuhan kita Melayu yang sangat juga beragam.
Jadi ya nggak sekedar cuma kayak musik gambus nggak gitu, kita mix gitu. Jadi unik.
Mungkin buat mereka jadi unik, jadi sesuatu yang beda lagi gitu. Ya kan, walaupun Zapin memang dari Arab, kita banyak pengaruh dari Arab, tapi dieksplor lagi dengan budaya kita ya jadi menarik.
Dengan kostum-kostumnya juga artinya kita ya di samping mendadak ya, tapi bagus lah gitu. Mudah-mudahan mereka, kita cuma bisa lihat dari ekspresi ya.
Dari ekspresi, dari applause, tepuk tangan.
Selesai itu juga mereka fun, terus meninggalkan istana juga, terus kita masih yang tadi yang harus di belakang dipindahin, masih ada tarian, terus raja juga pelan mobilnya dilihat, artinya ditonton gitu.
Enjoy ya, artinya mereka sangat appreciate gitu loh.
Jadi nggak meninggalkan istana umum gitu, nggak, tapi artinya dengan ya mereka lihat buka jendela gitu semuanya gitu. Terus Pak Jokowi juga nonton sampai selesai gitu.
Jadi seru lah, prosesinya bagus banget dari Paspampres, kemudian dari Bhinneka Tunggal Ika dengan pasukan berkuda.
Bagus lah Indonesia kalau kayak gitu-gitu kan kita keren banget. Budaya kita.
Image-nya keren lah ya gitu ya.
Iya, artinya oke gitu. Saya terus terang puas gitu sebagai.
Ada ini nggak Mas Denny cerita-cerita menarik?
Gitu yang apa ya, cerita-cerita tadi.

Saya bilang, "Kamu beruntung ya sama penari. Kalau saya kan memang harus agak jauh karena kan di ruang sound system ya.
Walaupun kita di dalam juga gitu bisa melihat gitu, tapi kan penari itu cuma jaraknya ya mungkin dari meja makan tuh cuman nggak sampai 2 meter gitu loh, ya kan.
Terus kita yang tarian itu biasanya kita bikin yang ngumpul gitu ya. Ini ada 10.
Penari ya, yang kita harus sebar gitu karena kan bangketnya kan gitu manjang, oval gitu kan.
Memanjang, ruangannya oval, terus ini kita.
Oh, mejanya memanjang.
Panjang gitu kan, ada sekitar 50 seat lah ya, 50 kursi gitu.
Jadi yang penonton sini, yang makan di sini ngelihat yang di sana nari.
Yang duduk di situ ya kan, lihat ke sini. Jadi saya bikin di antara pilar-pilar itu penarinya di sini, jadi disebar.
Nah, itu juga sebenarnya suatu kesulitan gitu karena secara konfigurasi yang harusnya 10 ngumpul satu titik, satu panggung.
Disebar gitu. Tapi jadi bagus. Saya bilang udah kamu kayak solo dancer aja. Walaupun gerakannya tetap sama, kompak, tapi ya udah dipecah-pecah tapi jadi menarik, unik.
Dan ini nggak pernah kayak gini, ini lagi rehearsal kan, gitu, lagi rehearsal gitu. Nah itu sepanjang itu.
Jadi nggak pernah tuh kita bikin konfigurasi kayak gitu tuh, nari yang gitu. Terus nggak ada level kan, memang kita narinya di karpet gitu. Ya seru sih, seru.
Berapa lama itu narinya, Mas Denny?
Itu durasinya 4 menitan.
Oh, yang lucu juga gini, kan itu pegang rapai, artinya rapai kecil ya, artinya ada kan.
Rebana.
Kan ada ukuran-ukurannya gitu. Ini gendang kecil gitu kita bilang rapai.
Nah, itu anak-anak semua bilang, aduh kita pegangnya kenceng banget. Karena kan gerakannya cepet kan.
Takut mental itu kan orang lagi makan deket banget.
Gue bilang, hati-hati. Jadi stresnya cuma itu, jangan sampai, karena apa, tariannya cukup ini gitu, cukup yang dinamis gitu.
Seperti itu gitu. Nah, itu kayak gitu.
Tapi menarik sih, unik. Ini saya nggak pernah nih sebagai koreografer tampil di tempat seperti ini.
Dekat dengan apa jamuan gitu ya, dekat dengan tamu negara, kepala negara gitu.
Jadi yang spesial bukan cuma dari pemerintahnya aja merasa ini kunjungan spesial, tapi dari pengisi-pengisi acaranya juga merasa ini yang paling spesial dibandingkan event-event yang lain.
Iya, unik lah.
Mudah-mudahan nanti diundang sama kerajaan Arab Saudi untuk hari di sana. Iya.
Begitu ya.
Distrik kebudayaan ya.
Butuh MC ya tolong diundang.
Boleh dong representasinya Indonesia.
Oke, sebelum bisnis bisnis itu ya. Kita
ini kita nanti mau tetep mau bersama mas denny malik
Malik kita tahan dulu di sini, tetap bersama kami di Good Morning. Pengalaman yang berguna.
Coba kita keluarin dulu.
Boleh ditayangkan dulu seperti apa?
Nah, ini dia.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Itu. Oke, coba. Enam kali aja. Enam kali aja, enam kali aja. Ini pertanyaan saya sih tantangan untuk Mas Denny apa tantangan untuk Mas Prabu?
Iya, buat saya ini sih kayaknya.
Saya lepas sepatu dulu deh. Penari break dance.
Hip hop dulu. Ayo.
Model juga, penari hip hop, semuanya. Masa sih? Di kamar.
Tapi Oke, gimana coba?
Ya gitu ya.
Sampai dilepas loh sepatu.
Oke, mau sekali lagi gak? Tapi keseluruhan dong, jangan diliatin kakinya aja.
Deng deng, jangan lupa tuh.
Yang dilatih berdua aja ya, saya nggak usah.
oh jangan jangan jangan
Mas Denny Malik sudah hadir di sini.
Sukses terus ya, Mas Denny.
Next nih Mas Denny Malik, ada project apa nih yang mau kita tahu?
Apa ada acara.
Susah ya.
Banyak, karena banyak.
ya insya allah untuk persiapan asian games dua ribu delapan belas
Masih banyak ya.
Atau ada misi-misi kebudayaan, kemudian rencana juga nanti kalau jadi ada ini kan kehadiran.
Tamu lagi nih, Presiden Afrika Selatan.
Langganannya ini ya.
tamu tamu negara kita
Pokoknya sukses terus.
Pesan kita sih satu aja, jangan lupa kalau keluar negeri diajak-ajak lah.
Tari-tarian kita.
itu dibutuhkan mc itu pasti
Makasih ya Mas Denny ya, makasih banyak.